Mama maafin. Sialan lo, Wi.
Pokoknya gue gak akan biarin lo ngerebut Sita dari gue.
Nah, ini Tante mau kasih lihat lagi sama Sita.
Ini bukan baju boneka, sayang.
Ini baju Sita waktu masih bayi.
Ini Mama Dewi sendiri loh yang jahit.
Mama Dewi sendiri yang ngejahit.
Tante Maya mau kasih tahu sama Sita.
Selalu ingin memberikan yang terbaik buat Sita.
Siapa?
sita itu mamanya
Sita takut sama nenek sihir itu.
Sita, Mama kan belum kasih hadiah ulang tahun sama kamu.
Kamu ada permintaan nggak?
Sita mau Mama Dewi nggak jadi Mama Sita lagi.
Sita maunya ditukar aja sama Mama Lila.
Ya ampun, aku udah cari ke mana-mana, Wi.
Tapi Sita tuh nggak ada.
Aduh, dia ke mana sih?
Mbak, Maya juga nggak ada di rumah.
Pasti Sita pergi sama Maya, ya kan, Bu?
Gak mungkin, Wi.
Gak mungkin Sita tuh pergi gak pamit sama aku.
Dari kecil kan aku yang ngedidik dia.
Udahlah, gak usah khawatir.
Paling juga perginya gak jauh-jauh dari rumah kok, tenang aja ya.
Ya ampun Ibu, itu nggak mungkin banget.
Walaupun cuma ke depan, dia pasti pamit sama aku.
Ibu kan tahu dia dari kecil deket banget sama aku. Nggak mungkin dia ngelakuin itu.
Mbak, Ibu benar. Kayaknya kita nggak usah terlalu khawatir.
Dewi yakin Sita pasti perginya sama Maya.
Wi, berapa kali sih aku bilang nggak mungkin.
Sita tuh kalau pergi nggak mungkin nggak pamit sama aku.
Lagian aku heran sama kamu. Kamu tuh ibunya.
Sita hilang kok kamu malah santai-santai. Aku aja yang bukan ibunya panik setengah mati, Wi.
Ya ampun, Wi.
Kamu gak percaya banget sih sama aku?
Berapa kali sih harus aku bilang, gak mungkin.
Kalau aku bilang nggak mungkin, ya nggak mungkin. Nggak mungkin dia pergi sama Maya.
Sita, sayang, kamu tuh dari mana aja? Mama tuh panik nyariin kamu, sayang.
Maafin Sita ya, Mah. Soalnya tadi Sita buru-buru.
Oh ya, tadi tuh Sita di jalan beli sesuatu.
Wah, jadi tadi Sita pergi diem-diem mau kasih surprise ya buat Mama Malila.
Iya. Aduh, Mama seneng banget.
Sebenarnya sih bukan buat Mama Lila, tapi buat Mama Dewi.
Kamu beli sesuatu buat Mama.
Tapi kalau seandainya Mama Lila mau juga, nanti Sita beliin kok. Lagian tabungan Sita juga masih banyak.
Suka Mama Dewi.
Suka sayang, apalagi ini kan dari kamu.
Mukena itu sebagai tanda permintaan maafnya Sita. Soalnya kan selama ini Sita udah jahat sama Mama Dewi.
Kita boleh ikutan belajar ngajinya kan?
Pastinya boleh, sayang.
Kita sama-sama baca bismillah dulu.
Ya udah, sekarang Lara.
Kamu tolong ajarin Sita yang kamu pelajarin kemarin.
Si Dewi makin lama makin menjadi-jadi.
Dia bahkan cuma merebut Sita, tapi juga Lara.
Saya beri pengertian, Bu, ya. Anak ibu yang sangat ibu banggakan.
Yang bernama Andre itu sebetulnya adalah.
Ibu melahirkan dan anak ibu meninggal. Ibu, Bapak, permintaan darahnya sedang dalam proses, jadi harap menunggu sebentar.
Kenapa mesti minta darah dari PMI?
Kita orang tuanya, salah satu dari kita kan bisa, Mas.
Nggak bisa. Kita nggak bisa nyumbangin darah, Tanti.
Karena Andri bukan.
Andre bukan. Bukan apa, Mas?
Bukan apa-apa. Bukan apa-apa.
Aku cuma tidak mau.
Kondisi kita jadi menurun setelah menyumbangkan darah nanti.
Tanti, kita kan orang tuanya.
Kita masih harus begadang-begadang untuk menjaga Andre, kan?
Lagian kalau beli aja bisa, ngapain kita mesti repot.
Kalau dipikir-pikir, kalau Andre betul anak saya, kenapa Mas Sony segitu ngototnya melarang saya menyumbangkan darah ya?
Atau jangan-jangan Andre memang betul bukan anak saya. Bukan putra kandung saya.
Gak mungkin ah. Lagian juga ngapain sih sampai terganggu sama omongan orang gila itu?
Andre anak saya kok. Mendingan belanja deh. Ya.
Cek lagi.
Banyak kan ya? Udah, Ma.
Tinggal kue titipan Satria aja.
Itu saya sekalian jalan pulang ke rumah.
Eh, Pak Hamid, apa kabar, Pak?
Dewi, kamu ngapain sih ramah-ramah sama dia?
Dia itu orang jahat, tahu nggak?
Orang nggak bener.
Nanti kalau kamu deket-deket sama dia,
Bisa ketularan dosanya.
Ibu Tanti, Ibu Tanti takut ketularan dosa saya.
Atau takut rahasianya terbongkar?
Ibu Tanti itu punya sebuah rahasia yang sangat besar.
Yang tidak ingin seorang pun tahu.
Orang yang selama ini ibu anggap darah daging ibu.
Maksud Bapak apa?
Maksudnya suami saya, Andre.
Jadi kamu belum tahu kan?
Orang yang kamu cintai, suami kamu itu,
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.